Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Ibadah haji di Tanah Suci berubah menjadi panggung kontestasi.
Postingan Anies Baswedan di media sosial ramai tentang dirinya.
Yang naik haji atas undangan Kerajaan Saudi.
Momen panggilan Tuhan ke Tanah Suci itu pun terusik.
Kegaduhan pertarungan persepsi di media sosial.
Sementara Ganjar Pranowo yang turut diundang lebih memilih minim postingan.
Pesan damai pun disampaikan lewat dua kontestan itu.
Berfoto bersamaan di Tanah Suci.
Apakah momen kebersamaan itu bisa meredam kegaduhan?
Yang jelas, apa pun yang terjadi pada momen di Tanah Suci,
Bisa dikonversi untuk mendulang simpati di tengah kontestasi.
Mencari simpati di momen haji, malam ini kita akan membahasnya.
Dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu persatu, ada Direktur Eksekutif Parameter Politik.
selamat malam mas adi
Selamat malam, Rifana.
Ada Ketua DPP PDI Perjuangan Mas Nusirwan Sujono.
Selamat malam, Pak Nusirwan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, ada juga jurubicara Partai Keadilan Sejahtera.
Selamat malam, Mas Iqbal.
Ada juga pakar semiotika dari ITB, Kang Acep Iwan Saidi.
selamat malam kang acep
Terima kasih jauh-jauh datang dari Bandung ke sini.
Dan bergabung melalui sambungan virtual.
Seperti biasanya sebagai bentuk dari partisipasi publik.
Kami selalu mengundang teman-teman pemilih muda.
KPU baru saja merilis ya.
Jumlah pemilih kita pada pemilu 2024.
Ada 204 juta pemilih.
Dan mayoritas didominasi oleh pemilih muda.
Ataupun pemilih milenial.
Dan sebagai bentuk partisipasi.
Political Show setiap minggunya selalu mengundang.
Perwakilan dari teman-teman pemilih muda.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Selamat malam teman-teman dari Solo.
Terima kasih sudah bergabung.
Dan nanti teman-teman bisa mengkritik.
Menyatakan pendapat ataupun menanggapi.
Pernyataan dari para tokoh yang hadir di studio ini.
Dan siapa tahu.
Dari hasil diskusi kita bisa menjadi referensi.
Anda semua kira-kira siapa yang akan kalian coblos.
Pada pemilu presiden 2024.
Karena suara kalian matters itu di TPS.
Untuk menentukan masa depan Indonesia.
Saya mau langsung saja ke Mas Iqbal terlebih dahulu.
Mas Iqbal, ini kan capres Anda.
Menunaikan ibadah haji.
Menurut Mas Anies Baswedan ini atas undangan.
Kemudian ada juga foto makan siang bersama.
Pangeran MBS begitu ya.
Di sana kemudian diposting oleh Mas Anies Baswedan.
Pertanyaan saya konteksnya apa ini?
Kok bisa Mas Anies nih diundang?
Ya memang serba salah ya jadi politisi.
Atau cawapres di capres menjelang pemilu ini.
Karena saya baru mengamati.
Padahal saya lihat postingan biasa-biasa saja.
Postingan terakhir tuh mengedukasi naik ke Gua Hiro.
Gua Hiro itu ada sejarah perjalanan.
Kisah Rasulullah SAW.
Bagaimana dia bermuhasabah.
Baginda mendapatkan wahyu.
Jadi saya kira dalam konteks ini saya melihat.
Lebih ke edukasi sebenarnya.
Karena haji itu adalah sebuah.
Panggilan Allah SWT.
Yang memang nggak semua orang bisa mendapatkan kesempatan itu.
Dan ini menjadi salah satu.
Momen penting bagi umat Islam.
Bagaimana dengan followernya yang 5 juta lebih itu.
Dia menginspirasi anak-anak muda.
Bahwa haji itu adalah momen.
Bagaimana kita mendapatkan kesempatan yang luar biasa.
Dan itu belum tentu akan terjadi lagi.
Tidak ada salahnya Mas Anies memposting.
Mengedukasi, kecuali dia flexing.
Pamer, wah saya ini.
Tapi yang saya lihat justru postingan itu justru mengedukasi.
Dan justru apalagi memposting dengan Pak Ganjar.
Misalnya, itu menunjukkan bahwa.
Dalam hal ini adalah melakukan hal.
Yang tidak melanggar etika.
Tidak melanggar moral.
Dan ini bagian dari silaturahim.
Yang itu juga dianjurkan dalam Islam.
Niatannya adalah untuk edukasi politik itu menurut Anda.
Edukasi kepada para.
Tapi di satu sisi.
Itu menjadi ramai diperbincangkan.
Menjadi perdebatan di media sosial.
Bahwa Mas Anies dianggap.
Mengkapitalisasi ataupun memanfaatkan.
Momen haji ini untuk mencari simpati.
Untuk kepentingan motif politik elektoral.
Ya, saya kira dalam politik itu.
Sah-sah aja persepsi ya.
Walaupun Mas Ganjar mungkin nggak posting.
Tapi pendukungnya dan para tim sesnya posting.
Raja Salman. Saya sendiri orang yang pernah.
Juga dapat undangan itu memang luar biasa.
Karena tokoh-tokoh yang diundang.
Itu juga nggak sembarangan.
Dan ini menjadi salah satu momen penting.
Bagaimana tadi lihat fotonya gitu.
Dan itu nggak akan terjadi dua kali gitu.
Dan itu kesempatan yang langka.
Sekali. Jadi wajar saja.
Kalau Mas Anies mempostingnya bagian dari.
Kebahagiaan, bagian dari menunjukkan.
Rasa syukur. Oke, Pak Nusirwan.
Kalau tadi menurut Mas Iqbal.
Ataupun momen di saat berhaji.
Bagi Mas Anies Baswedan itu memberikan edukasi.
Kepada masyarakat itu menunjukkan.
Momen-momen beliau sedang beribadah.
Begitu ya. Tapi di satu sisi capres.
Anda, Mas Ganjar Pranowo itu tidak memposting.
Sama sekali kegiatan.
Saat menunaikan ibadah haji termasuk.
Makan siang bersama dengan Pangeran MBS.
Itu kan momen peristiwa penting ya.
Yang mungkin tidak semua orang.
Bisa mendapatkan. Jadi kenapa tidak
Diposting, apakah itu tidak dianggap sebagai peristiwa penting?
Bagi Mas Ganjar?
Jadi sebelum menjawab itu tentu kami.
Menyampaikan syukur.
Alhamdulillah penyelenggaraan haji.
Bisa berjalan dengan lancar.
Baik dan sampai hari ini.
Belum mendengar dan mudah-mudahan.
Selesai kembali ke tanah air.
Masing-masing di dalam menjalankan.
Dan selanjutnya yang berkaitan.
Terima kasih atas berkali-kali.
Disampaikan perbedaan yang satu.
Memposting yang satunya tidak.
Pemahamannya tentu ibadah itu.
Karena ini adalah ibadah haji adalah.
Ibadah membutuhkan keikhlasan.
Di dalam menjalankan niat dan ikhlas.
Tampaknya seiring dengan apa yang dilakukan oleh.
Mas Ganjar di dalam menjalankan ibadah.
Tersebut.
Ini kok tidak dimanfaatkan.
Memposisikan untuk menjalankan ibadah.
Kalau menjalankan ibadah tentu.
Ya, tidak ada.
Keinginan.
Lebih duniawi mungkin begitu.
Jadi itu ada Apa tuh tujuan-tujuan duniawi?
Itu maksudnya Anies Baswedan.
Naik haji memposting itu tidak ikhlas dan.
Tujuannya untuk duniawi begitu.
Terserah, tapi kami menilainya bahwa.
Pemahaman untuk ibadah itu.
Jalankan dengan apa adanya. Jadi kalau nggak posting itu ikhlas.
Kalau posting tuh nggak ikhlas gitu maksudnya.
Saya tidak mengatakan begitu.
Itu kan kesimpulannya Rifana.
Tapi arahnya ke situ.
Tapi positioningnya demikian.
Bahwa betul saya.
Penjelasan yang berkali-kali tersebut.
Memang Mas Ganjar.
Di Instagram itu tidak ada.
Ganjar nggak posting, tapi pendukung-pendukungnya semua posting.
Itu hak.
Setiap warga, setiap umat.
Bedanya yang satu mengkapitalisasi sendiri.
Yang satu dikapitalisasi orang lain.
Sekali lagi itu adalah penilaian.
Tapi yang jelas bahwa.
Secara pribadi saya sudah cek.
Saya sudah cek.
Sistem sosial media dari pribadinya.
Dan itu kami anggap itu benar.
Tidak untuk hal-hal yang lain.
Artinya ada keinginan.
Soal bahwa muncul ada foto dan sebagainya.
Semuanya tidak muncul.
Dari Mas Ganjar pribadi.
Ukurannya tentu harus ada datanya toh.
Saya sudah cek itu.
Jadi ya nanti semua.
Pak Ustadz Adi.
Kemudian teman-teman, rekan-rekan.
Tentu sekian kali lipat.
Lebih menguasai dari saya pribadi.
Tapi demikianlah bahwa sebaiknya memang.
Ya seperti apa yang dilakukan oleh Mas Ganjar.
Itu sudah benar.
Meskipun nanti ada efek.
Ya sudah, itu memang kita mau ibadah kok.
Bukan untuk kampanye ya.
Oke, jadi Anda mengatakan bahwa.
Mas Anies dengan memposting.
Itu bagian dari kampanye gitu?
Kalimat saya berdemikian.
Silahkan menyimpulkan sendiri. Oke, silakan Mas Iqbal.
Jadi dianggap itu naik haji itu ya ibadah, makanya tidak diposting oleh Mas Ganjar.
Harus dipahami kalau kita lihat postingannya, itu tidak ada yang diposting lagi ibadah.
Lagi makan, lagi bertemu raja, kan itu bukan rangkaian ibadah haji.
Haji itu ada tawaf, ada wukuf, ada bermalam di Mina, ada melempar.
Tapi kan itu masuk dari rangkaian ibadah haji.
Ya, rangkaiannya bukan ibadahnya. Jadi kalau dibilang pamer ketika ibadah enggak juga sebenarnya.
Tetapi justru menunjukkan bahwa aktivitas Mas Anies yang sehari-hari ditunggu oleh followernya menunjukkan hal yang positif.
Dia tidak sedang maksiat, dia tidak sedang mabuk.
Tapi dia menunjukkan bahwa dia sedang berkumpul bersama keluarganya, baru saja menyelesaikan ibadah haji.
Kecuali dia lagi wukuf, dia nangis-nangis.
Nah, itu mungkin bisa dibilang, oh ini bagian dari kampanye.
Tapi dia hanya menunjukkan lagi makan, lagi silaturahim, lagi ziarah.
Pamer bertemu dan makan siang dengan Pangeran MBS.
Ya semua itu diposting live loh.
Di media-media internasional itu semua ada berita itu.
Jadi nggak ada yang baru gitu loh.
Justru Ustadz Yusuf Mansur misalnya posting.
Dia yang post nyebarin tuh.
Ustadz Yusuf Mansur lagi nggak maju kontestasi pilpres.
Iya, tetapi yang nyebarin juga dia bahwa ini lagi kompak nih gitu loh.
Justru Yusuf Mansur dia menunjukkan, menampilkan dua orang calon presiden yang sedang bertemu raja. Itu.
Jadi masyarakat juga seimbang.
Jadi menurut saya postingan ketika sedang bersilaturahim, postingan sedang bercengkrama, sedang makan itu nggak ada masalah.
Tidak ada etika yang dilanggar.
Ketika situasi lagi pilpres wajar saja masyarakat menganggapnya wah ini berasal dari strategi.
Tapi bagi kami menganggap itu positif.
Bukannya ketika dalam masa menjelang pendaftaran kemudian sudah terbelah pendukung, harusnya masing-masing dari tokoh ini menjaga ya.
Supaya tidak menimbulkan persepsi yang macam-macam.
Persepsi persepsi yang liar kemudian.
Ya memang dalam politik komunikasi persepsi itu wajar.
Kita mau ngapain aja nanti kalau nggak berangkat haji dibilang wah ini nggak ibadah.
Kita duduk di rumah lagi kurban, wah ini pasti nggak kurban.
apa enggak bisa kalau misalnya berangkat haji terus kemudian enggak usah posting posting gitu
Ya kan masyarakat menunggu, jangan-jangan Anies Baswedan ke mana nih, ngilang nih.
Jangan-jangan Adli ditangkap KPK nih kan bisa jadi persepsi negatif lagi.
Jadi bagi kami lebih baik posting.
Karena posting itu menunjukkan yang positif dan juga memiliki edukasi dakwah.
Meskipun dapat plus berkah elektoral, ya.
Bisa dicek di big data apakah positif dan negatif, ada alatnya saya kira nanti.
Oke, saya mau ke Kang Acep.
Kang Acep, Anda melihat secara semiotika.
Bahwa ada dua treatment yang berbeda yang dilakukan oleh dua capres ini.
Kalau Mas Anies memang lebih banyak memposting kegiatannya.
Saat melaksanakan rangkaian haji, kemudian Mas Ganjar Pranowo memilih tidak untuk memposting.
Tetapi meskipun tidak diposting oleh Mas Ganjar.
Tapi pendukungnya semua saya lihat itu juga posting.
Bagaimana Anda melihatnya itu?
Karena dua orang ini menjadi tokoh sentral pada saat ini.
Maka apa yang melekat pada dirinya adalah citra.
Dan saya ingin mengatakan bahwa dalam politik pencitraan itu nggak negatif.
Ya, mungkin ada yang tapi secara umum positif.
Politik is perception ya. Iya.
Jadi nggak ada masalah sebetulnya.
Jadi dan pada saat itu ketika seseorang hadir, katakanlah Anies hadir di publik.
Kalau dikatakan pencitraan, nggak masalah.
Dan ketika Pak Ganjar tidak hadir, itu juga bisa pencitraan.
Dan nggak masalah. Artinya memilih citranya masing-masing.
Kan seperti itu.
Nah, sekarang kalau ditanya niat, kan ada al amalu biniat.
Itu Mas Adi tentu pasti lebih tahu ya bagaimana niatnya.
Tapi kan kita tidak bisa mendeteksi niat itu.
Ya, yang kita tahu, yang harus kita tangkap adalah pesan muatan.
Ya. Pesan muatan itu pesan yang ditafsirkan oleh para pendukung dan mungkin oleh lawan.
Ya oleh apa namanya, oleh dalam hal ini kompetitor ya, lawan.
Nah, pesan itulah kan kemudian yang menjadi masalah.
Pesan muatan itu yang kemudian diperbincangkan.
Nah, di sinilah menurut saya problemnya ya.
Kenapa kemudian misalnya ketika Mas Anies mencitrakan dirinya untuk hadir sebagai dia memposting.
Karena Mas Anies saya kira juga sadar betul bahwa memang para pemilihnya itu memang ada umumnya di ruang itu ya.
PKS lah katakan seperti itu.
Kita sudah tahu citranya.
Pada saat yang sama Pak Ganjar.
Sebagai nasionalis, dia di ruang yang lain.
Jangan-jangan kalau Mas Ganjar terlalu banyak menciptakan itu.
Nah, kan seperti itu.
Jadi dua-duanya tetap menjaga elektoral meskipun pada saat melaksanakan rangkaian ibadah haji ya.
Menjaga citra lah.
Cuma problemnya memang di netizen kita ya menurut saya.
Ada problem yang agak serius ketika misalnya penggelembungan percakapan tentang Mas Anies misalnya.
Itu agak melampaui batas.
Tapi mungkin itu adalah heroisme.
Dari masa ya, ketika misalnya undangan raja itu menjadi lebih penting seolah-olah daripada undangan Tuhan.
Jadi yang di.
Ini undangan raja loh, kan gitu ya.
Ini kan diglorifikasi.
Padahal kita tahu di balik itu yang lebih tinggi yang undangan Tuhan toh.
Nah, ini yang menurut saya mungkin apa namanya problem di netizen.
Tapi pertanyaannya mengapa begitu? Ya.
Mengapa netizen kita seperti itu?
Dan juga ada.
Politik yang membangun itu.
Nah, kultur kita kan sebetulnya melihat haji itu bukan sekedar prosesi ritual ibadah ya.
Tapi juga dia aspek kultural ya.
Dia menjadi haji itu mengalami seolah-olah.
Bukan seolah-olah ya.
Mengikuti satu proses untuk menuju identitas tertentu.
Sehingga menjadi haji itu juga di-create sedemikian rupa.
Misalnya punya gengsi tertentu.
Identitas tertentu dan lain lain.
Sehingga misalnya banyak travel bureau yang ini Haji Puroda.
Seperti haji undangan.
Nah, itu seolah olah kan itu mendongkrak.
Dan itu soal kultural sebetulnya.
Jadi itu yang menjadi problem.
Sementara di wilayah politik kita tahu bahwa politik kita sejak pasca reformasi 98.
Itu kan memang politiknya politik pencitraan ya.
Jadi karena itu maka ketika orang melihat itu.
Maka itu akan selalu dilihat sebagai sebuah pencitraan.
Saya ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan bahwa Mas Ganjar tidak memposting kegiatannya dalam rangkaian haji.
Memang untuk menjaga citra sebagai tokoh ataupun capres di kalangan nasionalis.
Itu memang seperti itu, Pak Nusirwan?
Saya tadi sudah saya katakan sejak awal.
Ini adalah kegiatan ibadah.
Jadi tidak ada korelasinya dengan citra.
Citra mencitra. Citra.
Citra itu kan persepsi publik.
Tadi saya katakan bahwa oh enggak ada postingan, tapi kan pendukungnya loh yang ibadah siapa?
Yang ibadah itu yang berangkat haji itu siapa?
Ya itulah yang akan kita ukur.
Jadi kalau misalnya saya posting Mas Ganjar.
Loh, saya kan nggak berangkat ke sana.
Saya sholatnya di sini deh.
Jadi ukurannya kita tidak bisa mengukur dari apa yang umat yang ada di sini.
Tapi ini ukuran yang dibahas ini kan yang berangkat.
Kriterianya demikian ya.
Jadi bukan untuk menjaga ceruk di kelompok pemilih nasionalis.
Ini tidak ada hubungannya.
Kami tidak melihat.
Kami tidak melihat ada korelasi antara menjaga hal tersebut.
Karena ini memang berangkat ibadah haji.
Kalau pembelajarannya bagaimana, persyaratannya apa nih, beliau-beliau ini sudah sangat menguasai.
Tidak pantas kalau saya bicara.
Saya tadi hanya mengatakan satu saja syaratnya, keikhlasan.
Nah, itu saja. Mungkin nanti kalau saya salah nanti dikoreksi.
Pesan niatannya kan itu.
Jadi tidak boleh ada hal-hal yang lain.
Kalau hal yang lain.
Hal-hal yang lain itu ya termasuk citra itu tadi.
Kalau saya berangkat.
Saya berangkat ibadah haji nanti supaya citra saya.
Nah, itu sudah tidak cocok lagi untuk demikian.
Mas Iqbal, tadi dikatakan oleh Kang Acep bahwa ya memang persepsi ataupun citra yang terbentuk dan dijaga oleh Mas Anies dan juga Mas Ganjar ini sudah jelas.
Positioningnya bahwa Mas Anies ya.
Memang harus menunjukkan kegiatan rangkaian hajinya karena untuk menjaga positioningnya ataupun citranya di kelompok muslim begitu ya.
Ya, saya kira selagi masih pada batas kewajaran ya.
Hanya sekedar seperti Pak Jokowi misalnya masuk Ka'bah.
Apakah itu dibilang wah ini pamer?
Yaitu bagian dari aktivitas yang wajar saja bagi masyarakat.
Apalagi ini adalah calon pemimpin ataupun sudah jadi pemimpin.
Dia ingin mengedukasi.
dua ribu empat belas pada saat pak acep
dua ribu empat belas pada saat pak jokowi maju pilpres dua ribu empat belas
Pak Jokowi juga kemudian berangkat umroh untuk mematahkan stigma stigma ataupun tuduhan tuduhan.
Artinya ada citra yang mau dibentuk di situ.
Nah, di situlah tidak konsisten teman-teman di PDIP menurut saya.
Kalau memang dari awal bahwa tidak boleh memposting ya nggak usah calon calonnya.
Tapi menurut saya lagi-lagi ini semuanya bagian dari kewajaran.
Tidak ada yang berlebihan.
Kecuali memposting, wah sedang sholat gitu ya, enggak.
Itu baru ibarat.
Karena haji itu rangkaiannya banyak.
Ada ziarah, termasuk juga bersilaturahim dengan masyarakat, dengan para tokoh.
Itu bagian dari apa namanya, bukan ritual wajib, tetapi itu bagian dari kesempatan yang langka bertemu tokoh.
Apalagi saya pernah ikut undangan raja itu yang berangkat itu memang para menteri, para tokoh, para ulama.
Yang itu kesempatan kita untuk bersilaturahim.
Dan itu akan terkenang karena kita di tenda berhari-hari tanpa hanya pakai baju ihram.
Itu momennya nggak akan terulang lagi.
Dan itu perlu didokumentasikan sebagai kenangan.
Sebagai bagian dari apa namanya sebuah ibadah yang satu hari mungkin tidak akan bisa, belum tentu bisa akan datang kembali.
Oke, tapi berarti bukan untuk menjaga elektoral ya?
Saya kira itu persepsi saja.
Oke, itu persepsi.
Ya, persepsi orang-orang boleh aja menerjemahkan.
Mas Adi, seberapa berpengaruh sebetulnya persepsi yang mencoba untuk dijaga baik oleh Mas Ganjar di kelompok
Ceruk nasionalis dengan Mas Anies di kelompok ceruk Islam.
Ya sebenarnya secara umum saya ingin komentar begini, Mbak Rifana.
Ada dua mazhab besar sebenarnya yang sering kita lihat dalam tradisi keislaman di Indonesia.
Kalau kita membaca literatur dan Islam Islam tradisional di pesantren khususnya.
Kalau kita berbuat baik, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu jangan sampai diketahui oleh orang.
Jangan sampai diketahui oleh publik.
Kang Acep tadi sudah menyitir satu kalimat yang cukup bagus.
Jadi segala apa pun itu sangat tergantung sama niat.
Mau diposting, nggak diposting.
Kalau niatnya lillahi ta'ala itu urusan sang pribadi seorang muslim dengan Tuhannya.
Itu yang mazhab yang paling utama.
Kalau kita memberi sesuatu pakai tangan kanan, tangan kiri tak boleh tahu.
Tapi kan belakangan ini di era medsos, digitalisasi yang berkembang cukup luar biasa.
Agak kebalik pemahamannya.
Jadi berbuat baik, berbuat ibadah.
Kalau pakai tangan kanan dia sodakoh.
Maka ada tangan kiri yang pegang kamera sama handphone.
Untuk show up kepada publik.
Tujuannya mungkin ini adalah untuk mengkapitalisasi supaya orang yang lain ikut bersedekah.
Dulu saya pernah berdebat panjang dengan ustadz saya.
Dia pernah nyumbang di masjid itu 100 ribu.
Diumumkan, saya nyumbang 100 ribu.
Saya bilang apakah itu nggak riak, apakah itu nggak flexing?
Yang ingin saya katakan adalah ini dua mazhab besar sekarang.
Distingsi yang sering kali menjadi perbincangan di ruang publik.
Yang menjadi ramai itu apakah ibadah yang dilakukan oleh Anies, Pak Ganjar yang saya kira ini cukup diferensiasi politiknya cukup ekstrim ya.
Saya hitung di medsosnya Pak Anies di IG itu ada 6 postingan.
Yang menjelaskan mulai dari berangkat, kemudian diundang kerajaan, sampai terakhir gitu ya.
Mengucapkan selamat Hari Bayangkara.
Itu disampaikan secara terbuka.
Dan pada saat yang bersamaan Ganjar tidak melakukan itu.
Apa yang ingin dijelaskan kepada publik?
Saya kira ini bagian dari positioning politik sebenarnya.
Karena setiap postingan itu.
Dia menyampaikan satu pesan yang melekat pada dirinya.
Harus diakui sejak awal Anies itu kan sebenarnya ingin terasosiasi sebagai orang ataupun figur yang identik dengan kelompok kelompok Islam tertentu.
Jadi Anies ingin menjaga captive marketnya.
Para simpatisan politiknya bahwa Anies itu adalah cukup soleh dalam beragama.
Cukup apa namanya menjunjung tinggi nilai nilai dan ajaran Islam secara umum.
ganjar sebenarnya juga adalah kelompok islam yang menurut saya juga memiliki tingkat yang lebih tinggi
Memiliki tingkat kesolehan yang sama.
Tapi kenapa Ganjar tidak memposting?
Itu yang disebut oleh Bang Nusirwan mungkin.
Ini soal ibadah.
Nggak perlu ditunjukkan.
Dan pada saat yang bersamaan sepertinya Pak Ganjar itu tidak terlampau khawatir dirinya diserang apakah identitas keislamannya kuat atau tidak.
Karena keluarga besar istrinya itu adalah keluarga besar Nahdlatul Ulama.
Jadi tidak ada celah yang sebenarnya untuk menusuk Ganjar sebagai orang yang Islamnya dianggap abangan.
Beda dengan Jokowi.
Sejak awal muncul memang diserang dari sisi keislamannya.
Orang nyerang Ganjar Pranowo, apakah Islamnya ini kafah, apakah abangan atau santri, itu lemah.
Karena istrinya keluarga besar, Nahdlatul Ulama.
Mertuanya itu adalah pengurus P3.
Dan bahkan menjadi anggota DPRD di Jawa Tengah.
Dalam konteks ini kemudian orang bertanya tanya, kalau ini diferensiasi, kalau ini positioning politik, apakah efektif untuk mendulang suara?
Saya kira nggak ada hubungannya, Rifana.
Kalau itu dianggap efektif, saya kira nggak perlu pulang pulang aja itu Pak Anies dan Pak Ganjar.
Kampanye aja di situ sampai tanggal 14.
Gak ada kaitannya ya?
Siapa tahu ada berkat.
Efek elektoral juga, hanya menjaga captive market.
Artinya apa? Kalau orang datang ibadah haji itu dianggap memberikan dampak positif pada peningkatan elektabilitas.
Saya sarankan Pak Ganjar dan Pak Anies, nggak perlu pulang-pulang, di situ aja lah, nggak apa-apa.
Sampai 14 Februari.
Siapa tahu ada berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa untuk membolak-balikkan masyarakat yang saat ini sedang galau.
Ini akan memilih siapa di pilpres.
Kan kira kira begitu.
Makanya saya bilang ketimbang mengkapitalisasi persoalan ibadah ini percuma.
Di depan Allah menjadi buruk, di depan publik juga tidak ada gunanya.
Bagi saya harus letakkan ibadah ya ibadah, politik ya politik.
Politiknya PDIP itu biasanya selalu membuat jarak mana yang ibadah, mana yang politik.
Itu yang disebut dengan sekuler.
Karena ibadah dan politik itu nggak bisa dikawin silangkan.
Sementara dalam aktivis aktivis Islam, partai Islam seperti PKS nggak bisa.
Dakwah itu ada politik.
Politik itu bagian dari dakwah.
Makanya di PKS itu kalau kita lihat pelajaran dan silabus politiknya.
Ada manhaj manhajnya itu, ada mihwar mihwar daulah gitu ya.
Yang kemudian dipersonifikasi bahwa bentuk mulia dari dakwah politiknya itu adalah berdakwah.
Di ruang publik terbuka seperti di pertarungan politik seperti memperbutkan anggota dewan dan presiden.
Ini soal bagaimana positioning dan diferensiasi politik saja, Rifana.
Jadi semakin kelihatan ya positioningnya ya.
Iya, sangat kelihatan.
Market masing-masing begitu.
Sementara orang bertanya siapa yang dapat untung?
Nggak ada yang dapat untung.
Kalau ingin dapat untung, datangi rakyat.
Karena model kampanye yang disukai oleh publik itu adalah seperti itu.
Jalan jalan dengan masyarakat, kemudian turun ke bawah.
Bukan mereka yang sering berangkat umroh ataupun naik haji.
Tapi ini banyak banget anggota dewan juga yang begitu.
Jelang mau pemilu pasti banyak banget tuh yang berharap.
Satu hal memang harus kita akui.
Di Indonesia itu seakan akan berangkat haji itu punya status sosial di atas rata rata.
Bahwa ini panggilan Allah yang cukup.
tapi di luar itu kelas sosial spesial itu tidak ada yang bisa membantah
Karena tidak semua orang yang punya duit banyak punya kesempatan berangkat haji, Rifana.
Tapi di luar itu ada kelas sosial yang seakan akan naik secara signifikan.
Bahkan orang yang berangkat haji dari dulu sampai sekarang dipersepsikan.
Sebagai orang yang memiliki tingkat ketokohan di atas rata rata.
Kelas sosial, kelas ekonomi, dan penokohannya semakin signifikan.
Di zaman kemerdekaan kita tahu orang yang pulang dari haji disambut dielulukan.
Sebagai orang yang mampu mengonsolidasi dan.
Menyatukan kekuatan politik umat Islam melawan kelompok kolonial.
Di kampung saya kalau datang haji dari Surabaya sampai Madura.
Itu diarak dengan ratusan motor mobil yang cukup luar biasa.
Itu menunjukkan haji itu something special.
Tapi pertanyaannya apakah efektif buat politik?
Bagi saya nggak ada gunanya.
Oke, itu bagi Mas Adi.
Bagi di kalangan pemilih kan belum tentu ya.
Bagi pemilih muda nanti kita mau tanya juga ke teman-teman mahasiswa.
Alih-alih itu sebetulnya malah bisa jadi kontraproduktif juga.
Tadi yang saya katakan menggelembungkan terlalu melampaui batas.
Di mana misalnya posisi undangan raja lebih tinggi daripada posisi undangan Tuhan.
Itu kan menjadi kontraproduktif ya.
Jadi saya sepakat dengan sampaikan Mas Adi.
Memang tidak ada pengaruhnya.
Dan di sini sebetulnya kemudian para calon presiden itu sebagai tokoh publik.
Dia harus berhati-hati juga gitu ya.
Melihat hal ini ya.
Karena memang publik.
Postingannya Mas Anies berlebihan nggak Kang Acep menurut Anda?
Menurut saya tidak.
Tapi ketika itu ditafsirkan.
Di wilayah dalam semiotika itu disebut dengan interaktif partisipan ya.
Mas Anies kan di situ menjadi representatif partisipan.
Ya, dia partisipan yang merepresentasikan dirinya seperti itu.
Kemudian diperbincangkan oleh para yang interaktif ini.
Nah, di sinilah persoalannya gitu loh ya.
Persoalannya di interaktif partisipan ini.
Yang ketika dia melihat ini seolah olah peluang untuk menggelembungkan.
Malah mungkin malah menjadi menjatuhkan.
Karena tadi dalam perspektif agama.
Memang ibadah itu yang baik ya harus disembunyikan.
Ini dalil ini sangat kuat ya. Dan.
Dan itu pertentangan itu malah yang saya katakan tadi bisa jadi kontraproduktif.
Jadi bisa jadi backfire justru untuk Mas Anies Baswedan, Bang Iqbal.
Makanya kita nanti akan bahas lebih dalam.
Tapi kita harus jeda, jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.